Baru-baru ini kembali menggelar kompetisi skala internasional.
Ibu kota Jerman, Berlin, dipilih untuk menggelar.
Sekaligus meraih hadiah utama sebesar 180 ribu dolar Amerika.
Atau setara 2,5 miliar rupiah.
Venue pertandingan kali ini didesain berbeda dari biasanya.
Venue didesain agar pemain duduk di kursi sofa.
Dengan posisi saling berhadap-hadapan.
Dengan desain baru ini diharapkan membantu pemain lebih rileks.
Yang juga berbeda dari turnamen PUBG kali ini adalah kehadiran special guest.
Sejumlah influencer dari seluruh dunia terpilih secara polling oleh masyarakat.
Untuk memperlihatkan kebolehannya dalam bermain game bergenre Battle Royale itu.
Salah satu yang berpartisipasi adalah aktris Pevita Pearce dari Indonesia.
Serta bintang bola basket NBA Giannis Antetokounmpo.
Timnya yang terdiri dari campuran pemain profesional dan amatir.
Saling bertarung dalam team up match.
Pevita sempat mencuri perhatian audiens.
Karena mampu bertahan lebih lama dari Alan Walker.
Maupun Giannis Antetokounmpo yang gugur di awal-awal pertarungan.
Meski pada akhirnya tim influencer asal Jepang Katzu yang keluar sebagai pemenang.
Seru banget dan di sini aku bermain sama orang-orang dari negara-negara lain juga.
Tergabung dalam satu tim kayak misalnya.
Di tim aku ada yang dari India, dari China, terus ada satu dari Europe juga.
Jujur, feeling mainnya itu beda banget karena kita main dengan mobile device yang sudah disediakan.
Terus juga ditonton sama banyak banget orang.
Dan mungkin kalau di rumah mainnya biasanya sambil tiduran.
Nah, ini kita udah ada tempatnya untuk main.
Juga untuk ngerasain euforia di situ.
Dalam event yang digelar selama 3 hari itu,
Tim-tim unggulan yang berasal dari kawasan Asia langsung bermain agresif.
Mereka saling bergantian mendapat chicken dinner.
Namun tim-tim dari benua Amerika seperti Brazil dan Argentina juga memberikan perlawanan yang sengit.
Tim-tim asal Tiongkok mendominasi papan atas klasemen.
Sementara jagoan Asia Tenggara.
Dan tim Indonesia, Bigetron Esports.
Terus menguntit di papan tengah klasemen.
Khusus Bigetron, tim yang dikapteni Robi Mahardika itu mengalami start yang kurang baik.
Bigetron yang mendapat dukungan dari mahasiswa Indonesia yang bermukim di Jerman.
Baru panas di hari terakhir pertandingan dengan menyabet total 3 chicken dinner.
Setelah 16 game dilalui para peserta,
Perolehan tim Tiongkok Top Esports tidak terkejar oleh lawan-lawannya.
Top Esports mengumpulkan 344 poin.
Untuk menjadi juara dunia PUBG Mobile Club yang pertama.
Untuk posisi kedua dan ketiga ditempati XQuest dan Elite Esports.
Yang juga berasal dari Tiongkok.
Sementara Bigetron harus puas di peringkat kelima dengan perolehan 257 poin.
Poin Bigetron terpaut 10 poin dari juara Asia Tenggara RRQ Athena.
Yang finish di peringkat 4.
Ya, memang benar sih kita terlambat panas.
Terutama di grand final ini juga.
Qualifier Asia kita juga.
Open fire-nya tuh.
Kuatnya tuh di hari-hari terakhir gitu.
Itu sih kayak kita sih sebenarnya kayak lebih penyesuaian sih ya.
Penyesuaian kita mungkin agak lama.
Gitu ya. Adaptasinya agak lama.
Harus sampai day terakhir baru kita bisa panasnya.
Kita adaptasinya bisa lebih cepat.
Bisa lebih cepat panas lah.
Gitu aja semuanya.
PMCO Global Final 2019 di Berlin adalah major turnamen kedua PUBG Mobile.
Setelah sebelumnya menggelar turnamen PUBG Mobile Star Challenge di Dubai tahun lalu.
Khusus untuk di daratan Eropa.
Game bergenre Battle Royale itu belum mampu membius generasi muda di benua biru.
Ya, untuk pertama kalinya major turnamen PUBG Mobile digelar di daratan Eropa.
Eropa sendiri memang bukanlah sebuah pasar utama dari game PUBG Mobile.
Ataupun industri e-sports pada umumnya.
Hal ini bisa dilihat dari sebagian besar penonton yang hadir di sini.
Masih didominasi oleh penonton dari kawasan Asia.
Terutama Asia Tenggara.
Hal ini tidak menyurutkan antusiasme para gamer yang datang ke sini.
Dan juga kualitas penyelenggaraan.
Maupun tim yang bertanding.
Dan juga hasil pertandingan.
Reza Ramanta, Berlin, Jerman.